Inilah Masjid Salman Rasidi yang berdiri di dekat perempatan Jalan Gading Tutuka,
Soreang, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Berbeda dari kebanyakan masjid pada umumnya,
Bangunan masjid dua lantai yang baru berdiri beberapa bulan lalu ini.
Berdesain futuristik dan modern.
Masjid ini juga menyerupai bangunan lumbung padi khas Jawa Barat.
Atau yang dalam bahasa Sundanya adalah leuit.
Selain itu, masjid modern ini juga dibangun dengan sistem ramah lingkungan.
Hampir di seluruh bagian dinding bangunan menggunakan kaca nako.
Sehingga pada siang hari, cahaya yang masuk ke dalam areal masjid akan maksimal.
Meskipun tanpa menggunakan lampu.
Bangunan masjid dan gereja di Desa Tempur, Jepara, Jawa Tengah ini berdiri saling berhadapan.
Keduanya hanya dipisahkan jalan kampung yang biasa dilalui warga dalam beraktivitas.
Masjid Nurul Hikmah dan Gereja Injil Tanah Jawa Tempur menjadi bukti.
Keharmonisan hubungan umat Muslim dan Kristiani di Jepara.
Hal ini dibuktikan sikap gotong royong kedua umat agama tersebut dalam setiap penggelar perayaan hari-hari besar.
Seperti pada saat umat muslim menjalankan sholat tarawih, sholat Idul Fitri maupun Adha.
Umat Kristiani turut menjaga keamanan di lingkungan masjid.
Desa Tempur menjadi cerminan dalam menjaga hubungan toleransi antar umat beragama.